Anggota petugas gabungan dari TNI, Polri, serta AFSEC ini nantinya akan ditempatkan di pintu masuk.
Guna memberikan rasa aman kepada pengguna jasa bandara.
Di samping itu, pengetatan protokol kesehatan juga dilakukan untuk mencegah penyebaran virus corona.
PLT Manajer Humas Bandara Soekarno-Hatta, Hairul, mengatakan bahwa tidak ada pelayanan khusus.
Terkait penyambutan tokoh Front Pembela Islam ini.
Yang rencananya pada Selasa besok akan pulang ke Indonesia dari Arab Saudi dengan menggunakan maskapai Saudi Airlines. Perlakuannya sama dengan penumpang lain saja, namun demikian kami juga mengantisipasi.